Tapi tidak akan ikut memutus untuk perkara perkara yang pemohonnya P3.
Atau yang pihak terkaitnya ada P3.
Jadi hak ingkar beliau, inisiatif sendiri, kesadaran sendiri.